Seratusan warga Kota Makassar menolak rencana pemerintah menaikkan iuran BPJS Kesehatan.
Kebijakan itu dinilai akan makin menyengsarakan rakyat.
Warga juga mendesak perbaikan sistem jaminan kesehatan yang lebih memudahkan rakyat.
Lebih 100 warga Makassar yang tergabung dalam Serikat Rakyat Miskin Indonesia atau SRMI.
Berunjuk rasa di bawah jembatan layang Urip Sumoharjo.
Mereka menolak rencana pemerintah menaikkan iuran BPJS Kesehatan.
Rencana kenaikan hingga 100% diyakini makin menyengsarakan utamanya rakyat miskin.
Karena itu, pengunjuk rasa meminta agar sistem BPJS dievaluasi.
Masa juga mendesak adanya audit pada jaminan kesehatan nasional.
Aksi massa dilanjutkan di gedung DPRD Sulawesi Selatan dengan berjalan kaki yang jaraknya sekitar 200 meter.
Di sini, pengunjuk rasa kembali menyampaikan tuntutannya.
Bukan persoalan kesehatan itu mahal, bukan.
Tetapi yang terjadi adalah sejauh mana konsistensi pemerintah sendiri dalam memberikan layanan kesehatan yang maksimal terhadap rakyatnya.
Sekali lagi bahwa pernyataan Pak Moeldoko adalah pernyataan yang sangat kontroversial.
Tidak ada kesehatan yang mahal.
Sesungguhnya kesehatan itu sangat murah jika dengan tata kelola yang benar tentu saja.
Aksi ini disambut baik sejumlah perwakilan anggota DPRD Sulsel.
Yang juga sepakat menolak kenaikan.
Iuran BPJS Kesehatan.
Itu kan menjadi beban baru di APBD kita.
Artinya harus ada realitas pembangunan yang lain yang harus kita closing untuk menutupi permintaan BPJS itu.
Untuk Kota Makassar dengan penduduk 1,6 juta jiwa.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.